Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar terus bermanuver jelang pemilihan Presiden 2019.
Caimin menyebut posisi calon wakil presiden dari PKB adalah harga mati.
Alasannya Joko Widodo diragukan bisa menang Pilpres 2019 jika tak berpasangan dengan dirinya.
Tidak hanya itu, Caimin pun yakin Prabowo Subianto bisa menang di Pilpres jika memilih dirinya menjadi cawapres.
Cak Imin kembali melontarkan pernyataan bernada optimisme terkait bursa calon wakil Presiden Joko Widodo. Dalam pertemuan
Yang digelar tertutup dengan Ketua MPR Zulkifli Hasan di Gedung Dewan tadi.
Lagi Cak Imin kembali menyebut jika Jokowi tidak akan terpilih kembali menjadi presiden jika cawapresnya bukan dirinya. Harga mati, harga mati. PKB hanya mau menjadi wapres. Ya nggak usah dipikir, yang penting wapres itu. Dan kalau Pak Jokowi tidak dengan saya, saya sangat khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi.
Caimin memang telah mendirikan posko join alias Jokowi Imin di berbagai daerah.
Ia mengklaim Jokowi telah merestui pendirian posko pemenangan tersebut.
Selain Jokowi, parpol pendukung Jokowi seperti Golkar dan PDIP memberi dukungan terhadap langkahnya ini.
Cawapres Jokowi aja sangat sudah hampir mungkin kok. Banyaklah dukungan.
Partai-partai. Salah satunya yang bisa meyakinkan bahwa.
Ya, Pak Jokowi merestui saya bikin posko join di mana-mana.
Bang Airlangga memberikan penghormatan pada langkah-langkah saya.
Ya insya Allah aman.
Tak hanya percaya diri bisa memenangkan Jokowi di Pilpres berkat berkah elektoral PKB.
Prabowo Subianto bisa menang di Pilpres jika memilih dirinya jadi cawapres.
Pernyataan ini muncul saat ditanya soal kemenangan Mahathir yang dinilai bisa jadi gambaran kemenangan oposisi Indonesia di Pilpres 2019.
Menurutnya, tak ada sosok seperti Mahathir di Indonesia.
Akhirnya di Indonesia nggak ada.
SBY bukan oposisi.
Mahathir kan oposisi.
Kan Prabowo udah ngeluarin itu Pak, survei 13 nama cawapres Cak Imin gitu. Hah? Bukan hanya itu, hasil.
bukan hanya itu
Prabowo itu menang kalau dengan saya.
Sebelumnya, Cak Imin juga pernah mengingatkan Jokowi dalam acara milad ke-86 Pemuda Muhammadiyah yang dihadiri juga oleh Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Cak Imin mengatakan bahwa Jokowi akan kalah dalam kontestasi Pilpres jika tidak bersanding dengan dirinya sebagai cawapres.
Tidak hanya sekali atau dua kali Mohaimin Iskandar mengeluarkan pernyataan terkait pentingnya para calon presiden menggait dirinya sebagai wakil presiden.
Bahkan calon petahana Joko Widodo disebut bisa kalah jika tak menjadikan Cak Imin sebagai calon wakilnya.
Begitu juga sebaliknya, Caimin menyatakan Prabowo bisa saja menang kalau mengambil dirinya sebagai calon wakil presiden.
Dan juga kali ini Mohaimin menyatakan bahwa posisi cawapres adalah harga mati untuk PKB dan dirinya.
Kami membahasnya malam hari ini.
Dengan Jazilul Fawait yang merupakan Wasekjen DPP PKB.
Waalaikumsalam. Terima kasih sudah hadir Bang Jazilul.
Kemudian ada Leli Aryani yang merupakan akademisi komunikasi politik.
Selamat malam Bu Lely.
Malam, Mas Indra.
Oke, saya tidak mau mulai dari Pak Jazilul.
Tadi sudah banyak pernyataan dari Cak Imin.
Yang ditangkap Bu Lely sebagai akademisi komunikasi politik melihat pernyataan yang berulang ulang dari Caimin.
Dari hari ke hari pernyataan Pak Jokowi sangat dikhawatirkan bisa kalah kalau tanpa dirinya.
Pak Prabowo hanya bisa menang kalau bersama dirinya sebagai wakil presiden.
Dan itu harga mati bagi PKB.
Calon wakil presiden tidak boleh ditolak oleh yang lain.
Partai lain begitu ya kurang lebih.
Tidak ada tawar menawar.
Caimin harus jadi cawapres begitu.
Jadi sesuatu yang tidak mungkin harus dibuat menjadi mungkin.
Harus dibuat menjadi mungkin.
Ini yang sedang dilakukan oleh Cak Imin ya?
Jadi ada satu teori komunikasi politik itu, Mas Indra, katanya more exposure.
Jadi terus diulang-ulang.
Jadi dibenamkan apa namanya brandingnya itu dibenamkan.
yang tidak benar belum tentu benar menjadi benar akhirnya
Ya, dibenamkan itu di benak pelanggan secara berulang-ulang.
Lalu kemudian orang mengenalnya, termasuk calon presiden.
Tapi pertanyaannya bagi saya, Caimin tuh mau jadi wakil presidennya Jokowi atau Prabowo?
Gitu kan. Mungkin siapa pun nanti jawab.
Siapa pun ya, jadi siapa pun.
Jadi ini juga menjadi bagian dari ikhtiar politik yang ingin dilakukan Cak Imin.
Kalau tidak, brandingnya kan berbeda.
Meskipun misalnya hasil survei mengatakan Cak Imin nomor berapa.
Misalnya masih ada calon wakil presiden yang lebih mumpuni untuk itu.
Tapi cara dia melakukan komunikasi politik, branding politik tentang dirinya sendiri.
Menurut saya itu sudah memenuhi unsur unsur pemasaran komunikasi politik.
Karena siapa lagi yang akan memasarkan dirinya kalau bukan dia.
Seandainya pun Mas Indra yang jadi presiden, mungkin dia tawarkan dirinya juga untuk jadi wakilnya Mas Indra gitu.
Jadi bagian dari ikhtiar politik itu memang harus dikelola.
Jadi yang sekarang terjadi adalah impression.
tapi kalau sudah terjadi
tapi kalau sudah disebut harga mati itu bagaimana bu
Harga mati kan artinya tidak bisa ditawar sebenarnya.
Itu kan idiom politiknya saja.
Idiom politiknya saya.
Jadi nggak mungkin dia akan memaksakan itu kepada calon presiden gitu.
Mungkin ya.
Anda kalau tidak memilih saya, Anda pasti kalah.
Itu juga mendahului Tuhan sebenarnya.
Tapi idiom politik itu biasa dilakukan.
Jadi sekedar idiom politik saja.
Jadi nggak mungkin dipaksakan.
Jadi bukan harga mati dong berarti Pak Jazilul.
Harga mati bagi PKB mungkin ya.
Kalau di NU atau di.
PKB.
Itu dikenal dengan idiom NKRI harga mati.
Itu memang nggak bisa ditawar kan?
Itu memang nggak bisa ditawar?
Sekarang karena Cak Imin menerima mandat.
Dari banyak ulama, bahkan raja-raja, aktivis.
Itu kira-kira Caimin wapres harga mati.
Caimin harus menjalankan mandat itu.
Mandat dukungan dari para ulama, pesantren.
Dan ada raja juga di Sintang, di Bali.
udah di indonesia
Untuk menjadi cawapres.
Tentu Pak Muhaymin harus berjuang menerima mandat itu.
Ini adalah kewajiban, akan gugur kewajiban itu.
kalau sudah dikeluarkan
Sudah ada yang mewakili.
Tapi Pak Muhaymin bisa berdosa kalau itu gagal.
Makanya ada wapres ini harga mati buat PKB.
Berarti nggak bisa ditawar dong, Pak?
berarti memang nggak bisa ditawar kan
Jadi bukan sekedar idiom politik saja.
Ini adalah idiom perjuangan.
Kalau dalam bahasa agama ini jihad.
Karena Caimin tidak pernah ambisi untuk menjadi wapres.
Ambisi yang diberikan mandat, bantu dan selesaikan.
Sempurnakan perjalanan negeri ini.
Karena warga Nahdliyin juga rindu.
Realistis tidak itu untuk dunia politik Indonesia?
Pak Muhaymin ini punya latar belakang.
Punya pengalaman yang cukup.
Beliau dari aktivis menjadi sekjen.
menjadi sekjen pkb
Menjadi ketua umum PKB.
Menjadi pimpinan DPRD.
Pimpinan DPRD termuda.
Menjadi wakil pimpinan MPR.
Dan perlu diingat.
Pak Muhaymin itu lahir dari keluarga yang ikut mendirikan juga republik ini.
Beliau adalah cicit dari Kiai Bisri Sansuri.
Dan perlu diingat juga.
NU tidak pernah berkhianat kepada bangsa ini.
Nah, ini yang menjadi ambisi beliau.
Untuk membereskan juga.
Membantu Pak Jokowi dan membantu.
Sebenarnya yang saya tanyakan bukan rekam jejaknya.
Tapi realistisnya itu pertanyaan saya adalah terkait.
Mungkinkah di tengah negosiasi politik di antara partai partai yang mendukung Pak Jokowi?
Belum kita bicara soal partai partai yang mendukung Pak Prabowo juga ya.
Karena kan Cak Imin juga sempat menyinggung ya.
Kalau soal kemungkinan.
Ada dua metodologi di kita itu.
Melihat kabar langit.
Kabar langit yang bagaimana nih?
Kabar Langit itu memberikan inspirasi kepada Cak Imin.
NU harus ikut di kepemimpinan nasional.
Yang kedua adalah tanda-tanda alam.
Tanda-tanda alam itu menunjukkan bahwa.
Dari sekian perjalanan Caimin saat ini menjadi momentumnya.
Dan berdasarkan survei, berdasarkan apa pun.
Nama Caimin juga muncul.
Dan dukungan dari bawah itu juga muncul.
Nah, ini tanda-tanda.
Muncul sebagai memenangkan calon presiden masing masing tidak?
Gairah dari bawah untuk Caimin ini menjadi wapres.
Ini luar biasa apresiasinya. Ini.
Dan ini terus kita perjuangkan.
Bukan sekedar idea.
Ini bagian dari jihad untuk membereskan Indonesia.
Jadi sekali lagi itu memang harga mati, Bu.
Jadi yang disampaikan Ibu tadi.
Bahwa itu sekedar idiom politik.
Harga mati bagi PKB artinya kan.
Jadi memang politik juga by design, Mas Indra.
Mungkin masih ingat perjalanan bagaimana Pak SBY dulu harus maju kan.
Mungkin juga membaca tanda langit dan apa tadi satunya?
Dalam gitu kan.
ini saya juga mau tanya kembali tanda alam ini
Jadi kalau seandainya waktu itu Pak SBY tidak mengambil keputusan untuk maju.
Nggak jadi presiden.
Termasuk Pak Jokowi.
Kalau seandainya PDIP tidak menentukan Pak Jokowi yang akan maju.
Belum tentu juga Pak Jokowi jadi presiden kan.
Jadi tanda langit dan tanda alam.
Itu mungkin menjadi bagian.
Kalau orang lain ya, bukan PKB.
Itu ada klinik namanya klinik politik.
Politik itu memerlukan.
yang disebutkan tadi itu klinik itu berarti
Bukan kalau bukan bagi PKB, Mas Indra.
Jadi klinik itu dipahami oleh orang orang yang masuk ke panggung politik.
Yang saya baca di penelitian saya juga.
Ternyata mereka memerlukan 3D.
Duit, doa, dan dukun.
Duit dukunnya para ulama dan sebagainya.
Doa-doa seperti itu yang.
Istilah kita bukan dukun, Mbak. Iya.
Artinya itu membuka, menyingkap. Kan.
Iya, misteri itu.
Salah satu cara untuk membuka misteri itu.
Menggunakan nakel, menggunakan kabar langit.
Juga harus usaha dengan melihat tanda-tanda alam.
Jadi kita menggunakan dua-duanya itu.
Jadi dua.
Nah, ini hubungannya dengan partai partai lain.
yang juga mendukung pak jokowi ini
Bagaimana kemudian kalau sudah diklaim?
Ini kesannya secara politik bagi yang lain.
Ini bagaimana sih PKB?
Pasti seperti dibilang Pak.
Itu kan seni untuk mengelola semua kemungkinan.
Dan Pak Indra catat saja bahwa selama PKB ini membangun koalisi.
Tidak pernah cacat.
Dan Pak Muhaymin menyampaikan atau didukung, didorong menjadi cawapres.
Tidak untuk memberi apa namanya menyinggung yang lain.
Tidak untuk menyinggung yang lain.
Tidak menghormati partai mana pun.
Yang juga seandainya mau menyampaikan secara gentleman.
Untuk menjadi cawapres.
Nggak ada masalah.
Nanti dibahas di situ.
Tetapi bagi kami Caimin harga mati.
Oh, bagi PKB, Caimin.
Harga mati dong.
Tapi bagi yang mungkin kita lebih. Koalisi lain
Ya kita kan begini.
Orang menilai kita itu dari keyakinan dan tekadnya.
Dan juga kehendaknya yang kuat.
Caimin menunjukkan kehendaknya yang kuat.
Nggak ada kita ini.
Ingin serius dan tidak menutup kans bagi yang lain.
Jadi nanti ketika dibahas dengan partai koalisi.
Yang sudah deklarasi mendukung Pak Jokowi.
Oh maaf Caimin nggak bisa.
Itu nggak masalah.
Kita tidak mengandal-andalkan itu karena.
Menurut kabar langit dan tanda-tanda alam.
Itu akan terjadi.
Belum terlatih saya Nah, nanti kalau ingin.
Lebih jelas Pak Indra.
Kalau saya buka nanti dibilang klenik sama.
Tetapi ini hal hal yang cukup.

Pak Indra perlu tahu.
Ketika Gus Dur jadi presiden.
Tidak ada satupun yang memprediksi Gus Dur akan jadi presiden.
Tapi itu dilihat dari kabar langit. Fakta Jadi.
Dan sekarang kerinduan itu ada.
Dan apa namanya, kabar langit terbuka untuk Cak Imin.
Untuk menjadi cawapres.
Saya lanjutkan lagi soal kabar langit.
Dan kerinduan pada Gus Dur.
Korelasinya dengan Caimin setelah jeda ya.
Setelah jeda, Prime News masih akan segera kembali.
Lagi apa yang sebenarnya dimaksud.
Oleh Muhaymin Iskandar tentang harga mati sebagai cawapres ini.
Kita simak kembali pernyataan.
Dari Mohaimin Iskandar.
Ketua Umum DPP PKB. Terkait dengan tadi sharing of power, apakah kursi cawapres ini harga mati untuk PKB atau Harga mati.
PKB hanya mau menjadi wapres.
Ya nggak usah dipikir. Yang
Jangan bicara plan B.
Sekali saya ditugaskan Kiai NU untuk bergerak.
Tidak ada kata kembali.
Jadi maksudnya yang harga mati itu.
Ataukah memang PKB menugaskan Caimin?
Wapres, nggak boleh yang lain gitu.
Jadi dengan ditugaskan.
Positioningnya jelas, Mas Indra.
Dari segi komunikasi pemasaran politik.
Positioning saya adalah calon wakil presiden.
Dari segi target.
Itu tadi harga mati bagi.
Kalau nggak jadi cawapres.
Nanti dilihat lagi selanjutnya.
Jadi segmentasi PKB jelas sudah mendukung.
Kalau.
Cuma partai koalisi tadi.
Yang masih perlu dibicarakan.
nanti kan yang nggak kembali
Belum harga mati ke koalisi.
Maksudnya begitu Pak Jazilul.
Belum harga mati.
Kita sebab teman harus kita dengarkan.
Karena namanya koalisi bermitra itu.
Bagi PKB bukan sesuatu yang baru.
Dan PKB tidak pernah budek.
PKB juga melihat, mendengar.
Tetapi apa yang menjadi garis perjuangan.
Harus diperjuangkan dengan.
Yang lebih penting calonnya.
Ada nggak chemistry-nya?
Kalau lihat jalan-jalannya.
Katanya sudah gitu ketemunya.
Tapi kan belum tentu juga.
Nanti Pak Jokowi akan membicarakan itu.
Di partai koalisi.
Karena ini keputusan yang akan menentukan.
Kalau soal chemistry bisa saya jelaskan.
Jadi kalau Pak Jokowi ini nasionalis sekuler.
Dengan tanda yang merah.
Dengan tanda putih.
Udah merah putih gitu aja.
Oh, itu yang Anda lihat. Udah, saya pikir itu menjadi.
Harapan sekaligus juga membangun.
Tapi ini P3 protes kalau yang kayak gini kan.
P3 juga pernah mengatakan bahwa.
Nasionalis hijau bisa datang dari P3 juga.
Ya nggak ada masalah.
Kan kita menghormati sikap P3.
Kehendak kami, perjuangan kami.
Ini tegas dan tanpa malu-malu.
Mestinya itu dihargai.
Cak Imin harga mati wapres.
Itu sudah tegas jelas.
Terus apa apa?
Lagi, mudah-mudahan Pak Jokowi memilih, gitu aja kita.
Nah, Mudah berarti apa namanya ya?
Karena masih ada satu target lagi.
Karena kami tidak ingin mendahului kehendak Tuhan.
Tapi kalau bicara soal chemistry.
Ini saatnya merah putih berkibar.
Untuk membereskan masalah masalah yang.
Lebih berat ke depan.
Nah, kalau soal apa namanya keinginan.
Kasih contoh ya.
Pak Mahathir umur 92 tahun saja.
Dia bangkit karena melihat bangsanya.
Apalagi anak muda seperti Cak Imin.
Pasti tertarik untuk ikut.
Juga melihat, menata.
Walaupun semua kandidat juga begitu kan.
Iya, makanya kan disebut Pak.
Pak Mahathir yang sudah.
Dilihat dari sisi positif, ambisi yang positif.
Ambisi positif.
Artinya apa yang menjadi ide perjuangan Caimin ini.
Yang dimandatkan oleh para kiai ini.
Memang kalau soal itu tidak pernah dipermasalahkan sebenarnya.
Tapi persoalannya ketika yang soal harga mati tadi.
Apakah itu harga mati juga?
PKB hanya menginginkan Caimin sebagai cawapres.
Itu harga matinya di situ.
Atau harga matinya itu ke Pak Jokowi.
Pak, harga mati Pak, saya maunya cawapres saja.
Kalau Pak Muhaymin tadi kan jelas.
Saya mendapat mandat dari para kiai.
Dan tidak ada jalan mundur.
Itu kan jelas artinya harga mati.
Jadi dia membawa harga mati ini ke Pak Jokowi.
Iya, ke Pak Jokowi dong, karena ini pasangan.
Walaupun nanti akan masih mendengarkan koalisi yang lain.
Jadi ini tidak terlalu mengganggu bagi koalisi koalisi yang lain menurut Anda?
Tidak, jadi secara komunikasi pemasaran.
Caimin udah benar gitu.
Cuma ada yang agak mengganggu saya tadi ketika.
Dikatakan tentang Pak Prabowo tadi.
Kalau Pak Prabowo maju juga pasti dengan dia akan menang.
Tapi itu ikhtiar politik sekali lagi, Mas Indra.
Kalau dia nggak pernah maju.
Nggak pernah membranding.
Dia nggak akan pernah tertulis sebagai calon.
Sebagai orang yang ingin diundang.
Usung dan sebagainya.
Politik itu memang membutuhkan keberanian.
Jadi harus declare ya di depan ya.
Saya senang mengapresiasi.
Karena sesuai dengan keinginan Anda. Keberanian Cak Imin.
Seperti keberanian Pak Prabowo juga yang ingin maju lagi.
Kan kita tunggu itu keberanian itu.
Entah siapa calon wakil presiden.
Nah, itu yang saya ingin saya tanyakan sebentar, Bu.
Ingin saya tanyakan begitu ke Pak Jazilul.
Sempat disinggung soal nama Pak Prabowo itu.
Bahwa dengan Cak Imin juga menang. Artinya kan.
Sebenarnya harga matinya ini pokoknya.
Jadi wakil presiden siapa?
Gitu ya. Misalnya.
Mandatnya ulama itu wakil presiden.
Oh, tidak ke siapa namanya?
Dan belum bulat.
Tetapi kita memaknai begini.
Ikut andil memenangkan Pak Jokowi.
Dan ini harus diakui karena ini fakta.
Ikut andil ya, bukan penentu ya.
Kalau mau disebut penentu bolehlah.
Karena ada yang mengklaim menentu begitu?
Ya, kita tawaduk saja urusan itu.
Biar fakta bisa dilihat.
Berapa selisihnya Pak Jokowi.
Dengan Pak Prabowo ketika itu.
Dan di mana posisi PKB.
Kemudian kita ingin lanjutkan koalisi itu.
Di 2019 itu lebih masuk akal.
Meneruskan chemistry perjuangan.
Kebersamaan yang ada dengan Pak Jokowi.
Walaupun tidak menutup kemungkinan.
Membuka peluang untuk dengan Pak Prabowo.
Atau calon yang lain begitu sebagai cawapres yang.
Ya kalau kata di kampung itu.
Sebelum janur melengkung.
Masih milik umum.
Pemilihan umum.
Nah, itu bagaimana kalau posisinya seperti itu?
Kalau sudah akad di depan KUA jangan lirik-lirik yang lain.
Jadi ini sah sah saja menurut Anda ya?
Ya kan memang belum ada janur melengkung.
Kita berjuang untuk saling lirik-lirikan.
Dan kita sudah berteman lama.
Nanti kalau berpasangan hidup dalam serumah.
Kita sudah ada visi yang jelas.
Ya sudah, akad di situ.
tidak boleh lirik lirikan lagi
Lirik-lirik.
Tapi kalau kemudian saya ingin menegaskan yang Anda sebutkan.
Jadi memang mandatnya itu adalah cawapres.
Tidak disebutkan untuk siapa ya?
Oleh para ulama yang menjadi.
Ada yang menyebutkan, ada yang tidak.
bagian besar ke mana
Sebagian ke Pak Jokowi ada.
Itu tetapi yang.
Sebagian yang lain?
Sebagian yang lain belum.
Itu baru bisik-bisik.
Bahkan ada yang inginnya dengan Pak Gatot.
Tapi ini Pak Muhaymin sudah ngambil keputusan.
Ini kita berjuang ke arah situ.
Kalau bisik-bisik kiai apa namanya masukan itu variatif.
Tapi memang majority yang kemudian diambil keputusan.
Pak Jokowi sendiri pernah keberatan nggak dengan langkah langkah Caimin ini?
Yang Anda tahu?
Setahu saya Pak Muhaymin direstui untuk.
Memang sempat beredar informasi seperti itu.
Justru Pak Jokowi mempersilahkan seluruh tokoh tokoh apa namanya.
Dari partai.
Partainya begitu untuk saling menjual dirinya begitu.
Mengkaitkan dengan nama Pak Jokowi sendiri.
Memang itu.
Langkah yang tepat dilakukan oleh Pak Jokowi?
Pak Jokowi itu punya model komunikasi politik yang akomodatif.
Kenapa misalnya di Istana Bogor pun kita melihat dengan Golkar gitu.
Bahkan berkaos kuning dan sebagainya.
Jadi modal penerimaan semacam itu lebih bagus bagi Pak Jokowi untuk menseleksi secara ide, pikiran.
Kedekatan juga dengan.
Itu justru meningkatkan elektabilitas Pak Jokowi sebenarnya.
Yang dilakukan Caimin, dilakukan oleh mungkin Pak Romahur Muzi, dilakukan oleh Pak Erlangga.
Belum akan meningkatkan elektabilitas.
Tapi ketika udah ada kepastian baru akan menentukan menurut saya.
Tapi yang sejauh ini saya lihat gitu.
Pak Jokowi memang bersikap akomodatif dengan siapa pun.
Akomodatif itu silakan mengambil keuntungan dengan nama dirinya atau Pak Jokowi juga mengambil keuntungan dari apa yang.
Jadi dari sana dia bisa menseleksi juga.
siapa yang sebenarnya bisa
Apa yang sebenarnya bisa ditemukan.
Seandainya nanti ada hasil survei baru kelihatan Mas Indra.
Saya di mana nih chemistry-nya yang lebih pas dan sebagainya.
Jadi Mas Indra, kalau soal elektabilitas hasil semua survei.
Partai yang naik elektabilitasnya itu cuma PDI sama PKB.
Hasil survei hari hari ini.
PDIP dan PKB.
Hanya PDIP dengan PKB.
Bahwa itu efeknya Pak Jokowi atau PKB berefek kepada Pak Jokowi itu belum ada ukurannya.
Tapi bahwa hari ini semua lembaga survei menyatakan suara PKB itu naik.
Suara dari LSI kemarin PDIP 1, Golkar 2, Gerindra 3.
Di LSI kemarin. PKB nggak?
Secara angka itu naik, Mbak.
Jadi di papan atas itu memang iya.
Di papan tengah bersaing dengan Demokrat.
Tetapi dari semua survei itu PDI yang naik.
Golkar itu bahkan ada yang nggak sampai dua digit.
Nah, tetapi PKB itu naik semua di semua survei.
trend ini yang ada di dalam trendnya ya
Tren kenaikannya itu ada.
Partainya ya.
Ini terkait dengan pernyataan dari PAN.
Dan hari ini pertemuan dengan PAN.
Sebelumnya beredar informasi juga bahwa Pak Zulkifli memang mendukung Caimin wakilnya Pak Jokowi.
Yang kemudian mengatakan Pak Zulkifli ini cuma bercanda saja untuk menyenangkan hati Cak Imin.
Komentar Anda seperti apa?
Pak Zulkifli ini negarawan.
Beliau ini ketua MPR.
Saya yakin tidak membuat pernyataan yang bercanda itu.
Itu adalah dukungan yang serius kepada sahabatnya, kepada Caimin.
Setelah melihat fakta bahwa memang setelah Caimin ini mendapat dukungan yang kuat.
Beliau memberikan apresiasi dan dukungan.
Dan kami patut hormat ke Pak Zulkifli.
Sebagai negarawan ya.
Dengan memberikan ruang kepada Caimin untuk terus.
Nah, itu yang kita harapkan.
Karena politik kita ini jangan saling menjatuhkan.
Politik kita ini harusnya saling membangun.
Saling memberikan penghormatan.
Tidak untuk saling menjatuhkan.
Baik, ada penjelasan dari Pak Jazilul tentang apa alasan-alasan yang dilakukan.
Kenapa pernyataan-pernyataan yang menarik disimak ya dari.
Saya tidak mau menggunakan kontroversial.
Tapi pernyataan yang menarik disimak oleh publik ini.
Dari sisi komunikasi politik.
Demi kepentingan PKB.
Demi kepentingan Caimin misalnya.
Hal hal yang dilakukan ini apakah memang akan menguntungkan bagi PKB?
Bukankah nanti sebagian pihak menilai.
Wah, ada penilaian ambisius dan lain sebagainya.
Kok berulang ulang disampaikan yang seperti ini.
Menurut Anda arahnya lebih ke mana itu?
Lebih kepada menguntungkan bagi PKB dan Caimin.
Ataukah justru akan membawa.
kalau di dalam politik persepsi positif negatif itu
seperti yang saya katakan
Di dalam politik persepsi positif negatif itu.
Seperti persepsi menjauh mendekat gitu loh, Mas Indra.
Saya katakan kalau kita melihat rel kereta api.
Nampaknya semakin ujung semakin mengecil.
Tapi sejatinya di ujung itu sama sini sama aja besarnya.
Ya, itu persepsi yang muncul dalam politik.
Tapi memang harus diolah.
Jadi seperti pernyataan Pak Zulkifli.
Saya tidak melihatnya sebagai ketua MPR.
Tapi sebagai ketua partai.
Yang memang.
Ketua Umum PAN yang memang harus bermain cantik.
Dalam mengolah kosa kata politik terhadap siapa pun yang datang kepadanya.
Coba lihat ketika Gatot datang ke.
Padanya apa Pak Gatot pantas jadi presiden.
Ya kan seperti itu.
Jadi model kosakata politik seperti itu memang harus dikelola.
Saya justru menginginkan memang.
Jadi maksudnya ini nggak beneran yang dimaksudkan Pak Zulkifli ini?
Belum tentu benar.
Belum.
Belum tentu benar gitu.
Tapi kan sebagai teman.
Dukungan terhadap teman-teman politik.
Karena dalam politik itu memang gak ada teman atau musuh yang abadi.
Politik itu adalah pertemuan dua kepentingan.
Pertentangan dua kepentingan.
Hasil akhirnya kompromi.
Kompromi dari yang dipertentangkan.
Jadi kalau untuk membuktikan nanti lihat saja Pak Indra.
hasilnya di dua ribu sembilan belas
Siapa yang gandeng Cak Imin dia yang menang.
itu anda yang jamin seperti itu ya
Berarti belum tentu join juga ini.
Kalau saya menjamin nanti atau saya mendahului takdir.
Itu saya menuhankan diri saya.
Tetapi catat siapa yang bersama Pak Muhaymin akan menang.
Oke, tanda-tanda alamnya kita bahas di luar diskusi ini ya.
Langit. Oke, baik, terima kasih Bang Jazilul, terima kasih Bu Lely.
terima kasih pak indra
Terima kasih, Pak Indra.
Dan fokus CNN Indonesia Prime News akan hadir setelah jeda berikut ini.